Capres Ganjar Pranowo, Saudara, menanggapi cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Yang menyatakan ingin bertemu dengan semua kontestan Pilpres 2024 di momen Lebaran.
Di sela-sela open house Lebaran hari kedua di Tawangmangu, Karanganyar, Jawa Tengah,
Ganjar bilang keinginan Gibran bersilaturahmi dengan seluruh capres dan cawapres 2024 sebagai hal yang baik.
Namun Ganjar enggan menanggapi lebih jauh saat ditanya apakah sudah ada komunikasi Gibran dengan dirinya.
Ada komunikasi Pak, Mas Gibran mengajak bertemu. Makan dulu aja, makan.
Di momen hari pertama Lebaran, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menyampaikan
Bisa bertemu dengan para tokoh politik termasuk para pesaingnya di Pilpres 2024.
Gibran tak spesifik menyebut siapa tokoh yang ingin ia temui.
Namun, ada dua pasang kontestan lain selain Prabowo Gibran di Pilpres.
Yakni pasangan Anies Muhaimin dan pasangan Ganjar Mahfud MD.
Ya, harapannya bisa segera bertemu dengan para-para tokoh, para-para pimpinan partai.
Terutama tokoh-tokoh yang kemarin ikut.
Untuk hari ini ada rencana ketemu Pak Jokowi dan Pak Prabowo?
Di sela-sela open house di kediamannya di Jakarta Selatan, Capres Anies Baswedan enggan merespon keinginan Gibran.
Untuk bertemu para kontestan Pilpres 2024.
Menurut Anies, momen Lebaran bukan waktu yang tepat membahas politik.
Kita Lebaran dulu dah, udah politiknya nanti.
Senada dengan Anies, Cawapres Muhaimin Iskandar juga menyatakan tidak akan membuka komunikasi.
Politik termasuk dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto, meski dalam suasana
Kata Cak Imin, komunikasi politik menunggu proses sidang sengketa hasil Pilpres di MK tuntas.
Sehingga sejak MK kita gelar.
Kita tidak melakukan pertemuan dengan siapa pun.
Tidak melakukan komunikasi politik dengan siapa pun.
Sampai benar-benar perjuangan di MK tuntas. 1, 2.
Di tengah proses gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi dan suasana Ramadan,
Tak hanya sekali Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menyerukan persatuan nasional usai gelar Pilpres.